Puluhan wanita tanpa identitas lengkap dan juga ratusan botol minuman keras.
Diamankan polisi dalam razia di sejumlah warung remang-remang di Jombang.
Bahkan dalam razia ini, 5 wanita di antaranya ditemukan masih di bawah umur.
Tiga wanita dan 4 pria yang diamankan dalam razia cipta kondisi Minggu dini hari ini.
Digiring ke ruang Humas Polres Jombang.
Dari puluhan orang wanita tersebut, 5 di antaranya masih berstatus pelajar.
Puluhan wanita tersebut diamankan petugas di sejumlah warung remang-remang di dua titik.
Yaitu Pasar Dera Mojo Agung dan Flyover Peterongan.
Lantaran tidak memiliki atau tidak membawa identitas.
Selain itu, petugas juga menyita ratusan botol minuman keras jenis arak di kawasan Kota Jombang.
Untuk memberikan efek jera, selain didata dan dikenakan pasal tindak pidana ringan,
Puluhan orang wanita yang tertangkap razia cipta kondisi ini.
Dijemur di halaman Mapolres Jombang sebelum diperbolehkan pulang. Agung Wibowo,